Saudara, Gramedia bekerja sama dengan Bank Danamon kembali gelar Gramedia Danamon Science Day 2022.
Acara kali ini digelar di Kota Medan dan diikuti 600 lebih peserta dari berbagai sekolah dasar di Sumatera Utara.
Lebih siswa-siswi sekolah dasar yang ada di Sumatera Utara ikuti kegiatan Gramedia Danamon Science Day 2021.
Kolaborasi antara Gramedia dan Bank Danamon kali ini digelar di Ballroom Santika Hotel di Jalan Maulana Lubis, Medan.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, Gramedia Science Day 2024 ini merupakan kompetisi adu kreatif dan inovatif di bidang sains dikhususkan bagi siswa-siswi sekolah dasar.
General Manager Marketing Gramedia, Made Ruswidi, menjelaskan acara tahun ini berbeda karena digelar di Medan, Sumatera Utara karena meningkatnya antusias para peserta di luar Pulau Jawa.
Jadi ini kompetisi.
Kompetisi kreatif dan inovatif untuk anak, khususnya di bidang sains.
Jadi harapannya nanti banyak sains-sains muda yang akan diciptakan dari kompetisi ini.
Rongga itu bisa lebih maju.
Selama ini kan dilaksanakan di luar di Jawa. Kali ini di luar Pulau Jawa itu alasan sendiri apa ini?
Rasanya ya, tapi dengan Dynamo itu kolaborasi.
Karena kalau supaya kan sekarang supaya merata.
Jadi kami kembangkan hanya di Jawa, tidak masuk ke Sumatera.
Ini kota pertama di luar Jawa.
Regional Corporate Officer Bank Danamon Riana Suwagiat menjelaskan para peserta dari kalangan sekolah dasar ini merupakan penerus bangsa yang memiliki kemampuan belajar yang tinggi.
Sehingga kegiatan ini dapat mendukung minat para peserta di bidang sains.
Para peserta yang merupakan siswa sekolah dasar dari berbagai sekolah di Sumatera Utara ini pun antusias mengikuti kegiatan yang digelar Gramedia dan Bank Danamon tersebut.
Senang sih bisa ngerasain ikut lomba sains ini hari ini.
Terus ada rasa deg-degan juga, panik.
Belum. Cerdas cermat ya.
Oke, kembali kami ingatkan. Produksi.
Karena semuanya itu kan bergabung kayak panik, buru-buru, tapi sama kayak Naya, enjoy aja. Oke.
Diharapkan dengan kegiatan ini dapat terus meningkatkan minat anak pada bidang sains.
Dedi Rizky Ginting, Kompas TV Medan, Sumatera Utara.